Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning. Nah,
Sebagai kota penyangga Jakarta sekaligus tempat sejumlah kampus berada,
Depok nggak lepas dari inovasi tren kuliner dan tempat nongkrong kekinian salah satu kampus saya.
Nah, demi memenuhi hasrat kuliner kaum muda ya, anak-anak kampus nih.
Sejumlah menu unik pun akhirnya menjadi daya tarik yang memberikan sensasi berbeda saat menikmati makanan.
Kota Depok kini menjelma menjadi pusat kuliner.
Tak sulit mencari berbagai macam penganan di kota yang dihuni banyak anak muda ini.
Ya, salah satunya kafe yang saya datangi, Kopium Artisan Coffee.
Dari namanya, sudah ketahuan kalau kafe ini masuk kategori coffee shop.
Tidak hanya menjual kopi, tapi menu makanannya juga banyak.
Desain kafe yang minimalis dengan bangku dan meja kayu pendek menjadikan kafe ini enak buat nongkrong.
Apalagi dinding yang didekorasi gambar lucu dan berwarna-warni membuat kafe ini sangat instagramable.
Lapar, tapi kayaknya saya lagi nggak pengen makan makanan yang mainstream.
Saya pengen yang unik.
Katanya di sini ada makanan yang berbeda dari tempat-tempat lainnya.
Saya pun mencari menu yang berbeda.
Ternyata, kafe yang memang unggul dengan minuman kopinya ini menyelipkan satu menu makanan yang diberi kopi.
Saya membayangkan rasanya akan pahit atau gurih ya.
Saya pun jadi tak sabar.
Mas, dijamin enak ini ya, Mas ya.
Saya penasaran pengen nyoba ini.
Perlahan saya mulai mencicipi daging ayamnya.
Tak sulit bagi saya mengoyak dagingnya yang empuk.
Saus yang terbuat dari espresso dicampur barbecue tercium wangi.
Saat mulai mengunyah, sensasi berbeda pun saya rasakan.
Rasa kopinya tajam, bisa dikatakan dari tidak hanya di bagian sausnya aja.
Tapi juga dari daging ayamnya pun juga sudah berasa.
Karena memang di dalam.
Daging ayamnya ini udah ada dimasukin ataupun sudah diresap dengan bumbu kopi.
But overall ini untuk harga 60.000 dapetin makanan unik dengan rasa yang jarang ditemukan seperti ini.
Sudah sangat sepadan sekali dan bisa dinikmati.
Pengunjung pun mengaku merasakan sensasi makan berbeda lewat menu unik ini.
Kaget sih, unik rasanya, kayak nggak biasa gitu. Cuman.
Lama-lama enak karena ada wangi kopinya tapi ada gurih-gurih dari ayamnya juga.
Cita-cita saya makan siang anti mainstream terwujud sudah.
Kini saatnya saya mencoba makanan lain yang juga berada di kawasan sekitar Jalan Margonda Raya Depok.
Nah, di sini ada 10 jenis kerang yang saling berperang agar perut kenyang.
Namanya Perang Kerang.
Nama rumah makan seafood ini boleh saja provokatif.
Tapi pengunjung yang datang ke sini dijamin tak akan berperang.
Karena yang berperang adalah aneka kerang yang dihampar di atas meja.
Tak tanggung-tanggung, 10 jenis kerang berbeda menjadi menu andalan di sini.
Ih, 10 lengkap semuanya ya.
Sebelum menu yang saya pesan dimasak, saya berkenalan dulu.
Dengan jenis-jenis kerang yang hendak saya makan.
Kerang-kerang ini masih segar loh.
Setiap jenis kerang memiliki bentuk, ukuran, dan warna cangkang berbeda.
Kerang di sini tak berbau amis.
Sebab kerang direbus atau di steam dengan air jahe kurang lebih 7 menit.
Kerang yang sudah direbus kemudian dimasukkan ke dalam ember.
Barulah kemudian disiram saus, dilengkapi jagung dan brokoli.
Penyajian secara
Barbarian alias dihampar di atas tatakan kertas di atas meja.
Menjadikan sensasi makan 10 jenis kerang ini semakin seru.
Mas, Mbak, tadi saya lihat makannya nikmat banget nih.
Gimana sih sensasinya makan kerang yang di ala-ala barbarian gini?
Enak, enak banget. Jadi bebas, puas, terus sausnya juga enak.
Kalau Mas gimana?
Iya, jadi rasanya pin rebutan gitu ya.
Mendengar keseruan yang diungkapkan pengunjung,
Nah, sekarang waktunya giliran saya.
Lumuran saus padang yang saya pilih semakin menggugah selera.
Sayangnya, beberapa kerang tak menyerap saus yang disiram.
Ini lantaran banyaknya kerang yang dihidangkan dalam satu porsi.
Harga yang dibanderol untuk satu porsi 10 jenis kerang ini Rp165.000.
Tapi ini bisa dikatakan relatif cukup terjangkau karena tidak hanya dimakan oleh satu orang.
Lengkap sudah perjalanan kuliner saya di Depok hari ini.
Dua-duanya luar biasa, unik dan memberi pengalaman santap penuh sensasi.
Roni Satria, Depok.